Iya, aku bawain kamu buah.
Apel, ku kupasin ya.
Mau pakai kulitnya apa enggak?
Ya udah aku kupasin ya.
Iya memang, tapi janjinya kapan dikirim?
Hari ini kan?
Nah, ini udah jam berapa, Pak?
Untung aku udah dapat informasi dari Lila, rumah Andri di mana.
Itu anak mau ikut campur urusan aku aja.
Loh, kok orang itu ada di rumah ini?
Apa hubungannya dia sama Andre?
Ma, bentar.
Tumben makan.
Mama nyusul.
perluan mama nyusupin
Tungguin.
Jadi wanita itu ibu si bocah kurang ajar itu.
Ngapain di sini?
Keluarga saya di dalam.
Ngapain?
Maaf kalau selama ini hubungan saya dengan anak Anda kurang baik.
Ini semua gara-gara perempuan yang namanya Dewi.
Tolong bilang sama Andre jangan ikut campur masalah saya dengan Dewi.
masa tak pernah seperti itu
Anggap aja ini sebagai balas budi.
Dan rahasia ibu akan aman di tangan saya.
Baik-baik. Mama, ayo makan. Mama, ayo makan. Maaf, saya salah alamat. Rumahnya ada di sana tepatnya. Ma, ngapain Pak Jimmy ke sini, Ma? Dia
Apa? Yang empat rumah yang dari sini tuh.
Kita makan yuk.
Dewi berangkat dulu ya, udah telat nih.
Eh, apa ini?
Masya Allah, Dewi.
Buru-buru jadi ketinggalan deh.
Nih, ya Teh Dewi ketinggalan.
Kamu anterin ya.
Siapa tahu perlu.
Eh, Anda mau apa sih?
Nama anakku kan Dewi.
Kartu itu bernama Dewi.
Dia pasti Dewi, bukan Maya.
Pasti Halimah yang suruh dia bohong.
Gak salah lagi.
Dia pasti anakku.
Bapak jangan kurang ajar ya.
Ingat sama umur, Pak.
Saya bukannya mau maksud kurang ajar.
saya mau maksud kurang ajar
Tadi kan saya udah bilang.
Kalau sampai Bapak nyentuh saya lagi,
Saya bisa teriak nih, Pak.
Bapak mau apa lagi sih?
Tadi kan udah saya bilang.
Bapak jangan deket-deket saya.
Atau mau saya teriak?
Padahal tadi dia udah begitu.
Demi Dewi, aku nggak mau.
Lagi. Eh, Mai.
Teh, ini tadi Teteh ketinggalan kartunya, kartu pegawainya.
Wah, makasih ya, Mai.
Mate.
Gak usah deh, Maya langsung pulang aja.
Yuk Teh, Maya pulang ya.
Mas, Maya pulang dulu ya.
Suasana tadi benar-benar gak enak buat kamu.
Gak usah, Teh.
Teteh nggak usah ngelakuin apa-apa lagi buat Maya.
Lupain aja teh yang Maya pernah bilang ke Teteh.
Kalau dilanjutin, cuma buat hati Maya jauh lebih sakit, Teh.
Maaf ya, Mai. Kejadiannya jadi kayak gini.
Tapi Teteh benar-benar membantu kamu kok.
Iya, Teh. Maya ngerti.
Eh, kok ada kamu?
Apel, gue kupasin ya.
Mau pakai kulitnya apa enggak?
Ya udah aku kupasin ya.
Lila begitu baik sama aku.
Gak adil kalau aku selalu bikin dia tuh sedih.
Lagian aku udah janji.
Untuk buka hati aku untuk dia.
Kok kamu ngeliatin aku kayak gitu?
Ada yang aneh ya dari muka aku?
Nggak ada. Sudah mati. Enggak ada.
enggak gak ada apa apa
iya kamu enak banget teh
Apa kamu udah bisa ngelupain Dewi?
Aku harap sih udah.

Ternyata sampai detik ini.
Perasaan aku sama seperti berjuta-juta detik yang lalu.
Aku masih sayang sama kamu, Wi.
Aku belum bisa ngelupain kamu.